Seperti apa perkembangan fintech di tanah air?
Apakah fintech dari Indonesia sudah mampu menunjukkan tajinya di mata dunia?
Kita akan melihat datanya bersama.
Kami akan memulai dari tren investasi fintech dunia.
Kalau kita perhatikan memang langsung datanya itu meningkat.
Dari 2008 hanya ada 1 miliar US dollar.
Tapi kemudian pada 2020 sudah mencapai 46 miliar US.
Kalau Anda konversikan, ayo segera ambil kalkulatornya.
Ini kurang lebih 632 triliun rupiah.
enam ratus tiga puluh dua triliun rupiah ini kalau kita hitung lagi kurang lebih ialah satu per delapan
8 dari budget pemerintah untuk membangun infrastruktur.
Luar biasa ya.
Dan selanjutnya kita juga akan melihat sebenarnya kenapa ini terus menanjak.
Kalau kita perhatikan, ini lahir sebagai sebuah inovasi.
Dengan tujuan bersaing dengan layanan keuangan tradisional.
Dan mempermudah akses masyarakat pada layanan tersebut.
Indonesia sendiri menjadi salah satu lahan subur pengembangan fintech.
Bukan tanpa alasan.
Karena pada dasarnya hanya 36%.
Hanya 36% penduduk Indonesia itu yang memiliki rekening.
Atau kurang lebih 120 juta penduduk dewasa yang memiliki rekening di bank.
Kenapa ini terjadi?
Ya, ini berarti memang masyarakat ternyata agak susah mengakses bank.
Tetapi berkebalikan dengan populasi pengguna mobile smartphone.
Karena kalau kita lihat datanya, kalau tadi hanya 120 yang memiliki rekening.
Tetapi ternyata yang memiliki smartphone di Indonesia
Dan mereka juga sudah kenal dengan internet.
Itu otomatis ternyata jauh lebih banyak orang yang mempunyai smartphone.
Dan juga terhubung internet dibandingkan mereka memiliki rekening bank.
Dan ini menjadi gap yang bisa dimanfaatkan.
Dan kalau kita perhatikan, walaupun datanya cukup besar,
Tetapi sebenarnya populasi pengguna fintech di dunia itu
Masih dimiliki oleh Tiongkok.
Nomor satu yaitu dengan 69% dari total populasinya.
Dan selanjutnya ada India, kemudian Inggris, Brazil, dan Australia.
Walaupun mungkin dikatakan fintech Indonesia sudah berkembang.
Tapi sepertinya belum cukup mampu untuk masuk ke 5 besar ataupun 10 besar.
Baik, kita lihat data selanjutnya.
Sebenarnya seperti apa ya penggunaan fintech di negara-negara tersebut?
Bagaimana penggunaannya di dunia?
Kalau tadi kita perhatikan bagaimana Tiongkok.
Ternyata kalau kita perhatikan Tiongkok itu justru.
Ini menggunakan cukup banyak untuk transfer dan pembayaran.
Persennya itu menggunakan untuk transfer dan pembayaran.
Di India itu 72% penggunaan transaksi fintech itu dilakukan juga untuk pembayaran.
ini biasanya untuk belanja
Online seperti itu ya.
Dan juga kalau kita perhatikan bagaimana ternyata yang menggunakan untuk investasi.
Tiongkok ada 22 persennya, Brazil 21% dan India 20%.
Berarti sudah cukup banyak juga sebenarnya masyarakat di negara negara tersebut.
Yang mungkin mereka sudah cukup familiar untuk menabung melalui fintech.
Melalui aplikasi yang ada di smartphone.
Mungkin juga Anda salah satu yang sekarang di Indonesia juga sudah mulai menggunakan.
Dan selanjutnya peer-to-peer lending juga digunakan di Tiongkok 46%.
India 20%, dan Brazil 15%.
Menariknya ialah di sini.
Memang tiga negara ini sepertinya tidak berubah ya dalam penggunaannya.
Tidak ada daftar negara lain seperti itu.
Sepertinya Tiongkok, India, dan Brazil cukup mampu untuk mentransformasikan masyarakatnya.
Untuk lebih familiar dengan teknologi bernama financial technology ini.
Baik, kita beralih lagi ke Indonesia.
Sebenarnya seperti apa perkembangan fintech dari waktu ke waktu di tanah air?
Kenapa sebenarnya perkembangan fintech begitu melesat ya?
Kita akan melihat dari 2014-2015 perkembangannya itu hanya 4%.
Pertumbuhannya itu 4% per tahun.
Pada 2015-2016 naik menjadi 78% dan 2016-2017 39%.
Mungkin agak sedikit menurun karena pertambahannya sudah cukup pesat pada tahun 2015.
Ada sejumlah alasan kenapa sebenarnya fintech itu mulai banyak diadopsi oleh masyarakat.
Sehingga membuat tidak hanya dari penggunanya saja yang banyak.
Tapi orang yang ingin menginvestasikan uangnya untuk memulai bisnis fintech itu juga banyak.
Yang pertama ialah mudah.
Bagi Anda yang sudah.
Paham teknologi, tentunya hanya bermodalkan smartphone.
Touch sana, touch sini, kemudian uang bisa dikirimkan dan Anda bisa terima juga.
Dan kemudian itu meningkatkan bagaimana gairah pelaku bisnis seperti itu ya.
Dan selanjutnya juga teknologi yang menunjang.
Kita ketahui bagaimana sekarang belanja infrastruktur yang cukup mumpuni yang dilakukan oleh Indonesia.
Itu juga menyebabkan bagaimana semakin banyak masyarakat yang melek internet.
Kita perhatikan tadi datanya itu dari Asosiasi Internet Indonesia itu menyatakan bahwa.
Ada sudah 132 juta.
Masyarakat pengguna smartphone dan tentu saja smartphone itu terhubung dengan internet.
Jadi ada 132 juta kurang lebih masyarakat Indonesia yang sudah melek internet.
Dan selanjutnya juga terinspirasi dari pelaku bisnis sebelumnya.
Kita tahu bahwa mungkin ada sejumlah cerita menarik mengenai fintech.
Nanti kita akan melihat sebenarnya fintech mana yang cukup banyak di Indonesia.
Digunakan oleh para masyarakat Indonesia.
Dan selanjutnya juga ada anggapan bahwa fintech ini bisnis yang sangat fleksibel.
Sehingga itu dapat dilakukan oleh siapa pun.
Baik, kita akan melihat data selanjutnya itu ialah bagaimana sebenarnya pengguna fintech di Indonesia.
Ini yang saya katakan tadi, kenapa saat ini kalau kita hitung itu ada kurang lebih ratusan ya.
Perusahaan fintech yang mungkin Anda ketika browsing di dunia online itu akan banyak muncul logo-logo baru.
ini sebenarnya terinspirasi oleh salah satu perusahaan dalam perusahaan fintech

Bisa dikatakan sebagai cerita suksesnya dan akhirnya diikuti oleh sejumlah perusahaan.
Lain untuk menghasilkan fintech dan akhirnya juga.
Bisa kita katakan bahwa ini merupakan sebuah
Kenapa? Karena inovasi ternyata berkembang begitu cepat sehingga menyebabkan regulasi sempat keteteran.
Setelah melesat pada 2017.

O-nya dari OJK berarti sudah ditransformasikan menjadi SRO.
Ini dimaksudkan sebagai ruang sementara bagi fintech untuk bereksperimen sebelum akhirnya dapat beroperasi penuh.
Sementara itu OJK juga sebelumnya sempat mengeluarkan peraturan Otoritas Jasa Keuangan POJK nomor 77 garis miring POJK 01.
Tentang layanan pinjam meminjam uang berbasis teknologi informasi.
Walaupun sudah sepertinya akan direvisi lagi, akan keluar peraturan baru di tahun 2000.
Karena kalau kita melihat semakin banyak, semakin familiar masyarakat yang mulai meninggalkan cashless.
Yang menjadi cashless society, walaupun kita perhatikan ternyata di sini pengguna fintech Indonesia.
Masih cukup banyak itu untuk melakukan pembayaran ya.
Menggunakan GoPay, Toko Cash juga mungkin lebih banyak untuk berbelanja saja.
GrabPay juga Shopee dan kemudian Buka Dompet, dan mungkin tidak menutup kemungkinan.
Ketika nanti kebijakannya sudah lebih siap begitu dan akhirnya peer to peer lending juga akan kembali muncul.
Bahkan mungkin kita tidak, bahkan mungkin karena ini.
Disruptive innovation, akhirnya orang hanya akan meminjam uang.
Ataupun akan menginvestasikan uangnya cukup dari smartphone mereka tanpa harus ke bank lagi.
Tetapi seperti apa sebenarnya lengkapnya mengenai kebijakan ini?
Kami akan membahasnya di segmen The Analyst pada Kamis mendatang.
Dan nanti kami akan kembali dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Business.